Anggota jemaah haji asal kloter 1 dan 2 yang telah tiba di asrama haji di Embarkasi Surabaya.
Minggu kemarin dinyatakan positif COVID-19. Mereka tidak bergejala atau hanya mengalami gejala ringan.
Dua orang berasal dari kloter pertama dan 5 lainnya berasal dari kloter 2.
Mereka dinyatakan positif COVID-19 melalui tes PCR.
Menurut Sekretaris PPIH Debarkasi Surabaya, 7 anggota jemaah yang positif COVID ini dalam kondisi sehat.
Tanpa gejala atau hanya mengalami gejala ringan.
Selanjutnya mereka akan dibawa petugas kesehatan kembali ke daerah asal untuk mendapat perawatan di rumah sakit.
Yang dari PCR test langsung dilakukan pemantauan kalau memang itu kondisinya ringan atau tanpa gejala.
Maka itu pulang dikoordinasikan lebih lanjut.
Dengan Dinas Kesehatan masing-masing kabupaten kota.
Yang berat dilakukan perawatan di rumah sakit rujukan COVID-19 di Surabaya.
Itu ada dua, Rumah Sakit Haji dan Dr. Sutomo.